Ya, pokoknya jangan sampai ada inilah ya, kerusuhan begitu ya terkait dengan perbedaan pendapat ini.
Boleh beda pendapat, menyuarakan aspirasi, tapi jangan sampai anarki kan gitu ya.
Iya, karena yang terjadi sekarang ini di beberapa daerah adalah mereka yang akhirnya berkelompok.
Kemudian berkelahi begitu kan, main hakim sendiri terhadap beberapa transportasi online.
Iya, jadinya akhirnya yang rugi juga masyarakatnya kan.
Nah, ini memang di sejumlah daerah di tanah air, pengemudi ojek online dan juga para pengemudi transportasi konvensional.
Masih sering tidak akur, tapi ini yang terjadi berbeda, Daniar.
Ada di sekitar Terminal Cililitan, Jakarta Timur, mereka justru rukun dan juga damai dalam mencari rezeki bersama-sama.
Iya, jadi rezekinya sendiri-sendiri ada lah ya, konvensional ada, yang online juga ada.
Rahasianya adalah menjaga toleransi dan saling menghormati membuat situasi tetap harmonis.
Pengemudi ojek online dan supir angkot di Terminal Cililitan, Jakarta Timur.
Hidup damai dalam mencari rezeki di jalanan ibu kota.
Meski muncul keluhan.
Dari pengemudi-pengemudi angkot.
Namun mereka tidak terpengaruh kabar keributan ojek online.
Ojek pangkalan, dan angkot di sejumlah daerah.
Keributan ini seperti di Bogor Senin malam dan sebelumnya di Tangerang Selatan.
Untuk hidup damai berdampingan, mereka menerapkan rasa saling menghargai dan toleransi.
Sopir angkot memang merasakan ojek online mempengaruhi pendapatan mereka.
Namun mereka menilai perselisihan tidak perlu terjadi.
Karena pengemudi ojek online dan sopir angkot sama-sama hanya mencari rezeki demi menghidupi keluarga.
Mereka sadar hidup di jalanan pada akhirnya saling membutuhkan satu dengan yang lainnya.
Agak dikurangin gitu.
Agak dikurangin maksudnya?
Agak dikurangin gitu.
Ya, pengaruh banget bagi ini.
Kurang aja bang pendapatannya.
Untuk di Terminal Cililitan ini.
Kayak ibaratnya kalau dia parkir kan kayak sembarangan begini parkir.
Oh, yang dikeluhkan berarti artinya parkirnya mereka sembarangan.
Selain tempat mangkal angkot,
Saat ini di sekitar Terminal Cililitan terdapat sejumlah perkumpulan ojek online.
Di antaranya Uber, GrabBike, dan Gojek.
Jumlah mereka diperkirakan mencapai puluhan tempat di depan pusat perbelanjaan.